Uangnya Dewi. Enggak, Wi. Beneran. Akang teh cinta sama
Sekarang Akang kesepian. Apalagi Akang kangen banget sama masa.

Kita balik lagi ya. Kita tunangan lagi. Ya, Wi. Dewi mau.
Ya, ya. Eh, kamu tuh jangan mimpi ya. Kamu tuh nggak boleh deket-deket sama Dewi. Kamu tuh bukan tunangannya lagi. Ini sangat berarti banget buat gue.
Gue gak tau gimana gue harus membalasnya.
Gue gak yakin sama perasaan dan perkataan gue tadi.
Kenapa kalian harus ada di posisi seperti ini sekarang?
jadi gue mau pergi
Nggak ada yang masakin.
Jadi kerjaan gue bengong mulu kalau di rumah.
Sedih bener nasib.
Gua. Coba.
kamu pengen gak masum deh

wil sebelah ayo

Kenapa sih Dewi lebih milih si buta sama si gila?
Jelas-jelas bagusan Akang lah, Wi.
Pokoknya Akang mesti dapetin balik lagi Dewi.
Gimana bisa semangat, sekarang aja lapar.
Mudah-mudahan Dewi suka.
Kan ku kejar di kau ke mana saja.
Ke mana saja Dewi kan ku.

Suara apa tuh?
Kan ku kejar di kau ke mana saja.
Kan ku kejar di kau ke mana saja, Dewi. Kan ku
Siapa sih? Malam-malam berisik banget. Eh, siapa sih?
Kan ku kejar kau ke mana saja. Dewi, kan ku kejar kau.
Ke mana saja? Kang Gustaf ngapain malam-malam di sini? Akang nggak sadar kalau suara Akang tuh jelek. Masa?
Sih, Wi? Suara Akang jelek. Eh, Gustaf, kamu tuh tahu sopan santun nggak, ah? Ini tuh jamnya orang tidur.
Kamu malah teriak-teriak lagi.
Siapa yang teriak-teriak, Bu? Kamu! Saya tadi nyanyi, nggak teriak. Ah, ngapain sih Akang ke sini?
Sebenarnya Akang teh kayak gini cuma mau ngedapetin hati Dewi lagi. Akang pengen mendapatkan cinta Dewi lagi.
Enggak, Kang. Dewi nggak mau Akang itu gombal. Dewi tuh tahu Akang itu cuma mau morotin uangnya Dewi.
Kita tunangan lagi. Ya, Wi. Dewi mau ya? Ya. Eh, kamu tuh jangan mimpi ya. Kamu tuh nggak boleh deket-deket.
Dewi. Kamu tuh bukan tunangannya lagi. Kamu jangan mimpi. Tuh kan, dengerin apa kata ibu. Dewi juga nggak mau punya hubungan apa-apa.

jadi sebaiknya sekarang kang pergi
udah denger kan
Lagi.
Nggak mau. Lagi.
udah gak ganggu aja
Masuk, masuk, masuk.
Dewi, ke mana saja akan ku kejar di kau.
Gue hitung sampai tiga ya.
Timpal.
Rupanya Satria betul-betul mencintai Dewi.
Ya kalau enggak, ngapain dia sampai mau bicara seperti itu sama aku?
Satria nggak pernah seperti itu.
Ya terus aku harus gimana?
Apa aku harus relain begitu aja?
Kamu kalau diam dan ngelamun seperti ini hanya ada dua yang dalam pikiran kamu.
Kamu teringat Sita atau Dewi?
Aku gak pernah mikirin Dewi, Ma.
Satria mikirin Dewi.
Dre, Satria harus dikasih kesempatan sama Dewi.
Satria udah kehilangan matanya.
Dan kamu tahu persis bagaimana perlakuan nenek sama dia di rumah ini.
Kalau Satria dapat kesempatan sama Dewi, dia pasti akan senang dan bahagia sekali.
Dan yang Mama lihat, Satria lebih membutuhkan Dewi daripada kamu membutuhkan Dewi.
Mama benar juga.
Dengan adanya Dewi, mungkin Satria jadi punya kebahagiaan yang selama ini dia nggak pernah punya.
Selamat, Pak Jimmy.
harusan kamu buat gitu itu menurut lionsombat kalo orang negara kamu dikomunikasiin supaya sama nenek nenek sama nenek ke daerah itu
Saya nggak sengaja.
Itu kan Halimah.
Yang tadi malam bersama aku bukan Dewi.
Namanya memang Dewi.
Tapi dia bukan putri kita.
Kamu kan nggak salah apa-apa.
Saya permisi, Pak.
Dewi bukan putri aku dan dia.
Tapi aku curiga.
Halimah pasti bohong.
Aku akan cari tahu.
Mbak temennya Dewi kan?
Kenal nggak dengan ibunya?
Temen kerjanya Dewi juga kan?
Tahu nggak dengan ibunya Dewi?
Nggak tahu.
Makin banyak aja saingan gue.